Inilah video dokumentasi milik pasangan pengantin asal Desa Jumputrejo, Sidoarjo, Jawa Timur.
Yang diarak keliling desa menggunakan delman yang telah dihias dengan iringan musik gamelan Jawa.
Dan patrol hingga warga yang menjadi tokoh wayang Punokawan pada Minggu pagi kemarin.
Yang menarik, pasangan pengantin ini punya kewarganegaraan berbeda.
Pengantin pria Zimi Ahmad adalah warga desa setempat.
Sedangkan pengantin wanita Alexandra Sarah Martin berasal dari Australia.
Alhasil, arak-arakan kedua pengantin beda negara ini menjadi pusat perhatian.
Tak sedikit para warga mengabadikan dengan kamera ponselnya.
Para warga mengaku mendapat hiburan setelah sekian lama sejak pandemi COVID-19.
Baru pertama kali ini melihat arak-arakan pengantin.
Agak lama di Indonesia ya, ada 7 tahun kurang lebih. Dan ya mungkin dari situ dia pelan-pelan mulai mengenal gimana.
Karakter orang ini, orang Indonesia, orang sini, orang sini, orang sini semua.
Jadi dimulai dari kebiasaan.
Untuk hari, Mbak ya. Masyarakatnya gimana?
Kedua pengantin hanya beberapa hari saja di rumah orang tua pengantin pria.
Di Desa Jumputrejo.
Kecamatan Sukodono, Sidoarjo, Jawa Timur.
Selanjutnya mereka akan menetap di Pulau Bali.
Riko Hardiansah, Sidoarjo, Jawa Timur.